Aduh, gue bingung ya.
Cewek sebenarnya siapa sih?
Jadi begini, kawan kamu sekarang.
Bawa perempuan murahan ke hotel kayak begini.
Kenapa sih Papa selalu mikir aneh-aneh?
Karena tadi Putri tuh dijebak.
Kamu ikut Papa sekarang.
Aku gak peduli lagi apa yang Papa pikirin.
Gue udah gak peduli.
Jadi Dewa yang nyelamatin Putri.
Langkahin gue dulu baru lo bisa dapetin Putri.
Harus ngomong sama bokap lo.

Gua aja anaknya nggak didengar, apalagi.
Tapi Dewa.
Mau ke mana?
Udah, gue capek. Lu mending pulang dah.
Dewa, tapi bokap lo gimana?
Bokap gue itu urusan gue, bukan urusan lo, oke?
Aduh, tapi gue gak bisa deh, gue harus jelasin semuanya.
Gue gak suka.
Urusan kita belum selesai.
Oh, jadi lu yang ngejebak Putri di kamar hotel?
Iya, kenapa? Masalah buat lo, ah?
Iya, itu masalah buat gue. Gue gak suka cara lu mainin perempuan kayak gitu.
Kalau lu mau sama dia, ngantri. Gue duluan yang ketemu sama dia.
Gue ini bukan cewek murahan.
Gue itu udah pakarnya cewek.
Dan gue tahu mana yang mau tapi malu.
Dewa.
Eh, lepasin Putri.
Lo yang lepasin Putri.
Kamu ngapain sini? Om baru aja beres meeting.
Ini Om, aku lagi nungguin Dewa.
Duh, gawat. Aku nggak mau Mia lihat Dewa sama cewek murahan di hotel ini.
Yaudah ya, Om.
Mau ke mana udah nggak apa.
Dewa pasti datang ke sini kok. Kamu tenang aja.
Ini gini aja, mendingan daripada kita nggak ngapa-ngapain.
Lebih baik Om traktir kamu makan siang.
Udah gak apa-apa.
Awas aja kalau sampai rencana gue memiliki perusahaan manusia lewat Mia gagal.
Jadi sekarang urusan lu sama gue, hah?
Kita selesai dengan cara laki-laki.
Jadi sekarang urusan lu sama gue, hah? Iya.
Kita selesai dengan cara laki-laki.
Dong, jangan pada berantem.
Itu kayak ada ribut-ribut di kolam renang deh, Om.
Mike, lo tuh urusan sama gue, bukan sama Dewa.
Kamu kalau nggak saya ingat kamu anaknya Marsio, udah saya hajar kamu dari tadi.
Kamu juga, Pak.
Udah gede kelakuannya anak kecil semua kayak gini. Bikin malu aja semua.
Dewa, kenapa ada cewek ini di sini?

Kalau dia ngadu ke papa bisa habis gue.
Dewa, apaan sih kamu?
Kamu lepasin perempuan itu.
Kalau papa mau marah, tuh sama si Mike.
Jangan sama aku.
Gue itu.
Mbak gak percaya sama.
Minta maaf ya. Gue udah bikin bokap lo jadi salah paham sama lo.
Gak ada gunanya nyesel sekarang.
Kasian Putri, nggak ada satu orang pun yang ngelindungin dia.
Dewa, gue gak tau lagi kalau misalkan gak ada lo tadi.
Lagi lu mau maunya sih masuk kamar hotel orang.
Lagi orang itu baru lu kenal.
Gini ya, lu tenang sekarang.
Udah gak usah nangis.
Aduh, gue bingung.
Ya.
Cewek sebenarnya siapa sih?
Sampai bisa bikin lo sama Kak Mike itu berantem.
Gue baru kali ini ngeliat Kak Mike semarah itu.
Eh, bilang sama si Mike.
Kalau dia masih berani gangguin Putri.
Dia harus berhadapan sama gue.
Dewa, gue tahu.
Lo utang budi kan sama dia?
Gue pulang dulu ya.
Gue janji gue bakal bayar hutang budi gue sama lo.
Ngapain lu pikirin utang budi?
Lu pikirin aja diri lu sendiri.
Gue balik dulu ya.
Urusan gue sama lo belum selesai.
Urusan gue cuma sama Dewa.
Lah.
wah gue nanti aja
Ngapain sih sama cewek kayak gitu, hah?
Lo belum tahu dia siapa, orang tuanya siapa.
Emangnya lo tau dia siapa?
Lu tau orang tuanya siapa?
Usah sok tahu.
Pasti ini Putri.
Silakan dicek kembali ya.
Tante akan bantu.
Berantem gue sama Dewa kenapa jadi gue doang nih yang bayar?
Kak, lo ada urusan apa sama Putri?
Sampai lo berantem sama Dewa?
Dan gue gak akan biarin siapa pun ngambil dia.
Putri yang nolongin Dewa di jembatan waktu.